Anda kembali di redaksi siang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan melanjutkan kebijakan ganjil genap plat nomor kendaraan.
Hal ini dilakukan karena aturan ganjil genap dinilai cukup efektif mengurangi kemacetan ibu kota.
Kebijakan ganjil genap di beberapa ruas jalan DKI Jakarta rencananya akan diperpanjang.
Keputusan ini menurut Anies diambil bukan tanpa sebab.
Aturan ganjil genap dinilai cukup efektif mengendalikan kemacetan di jalanan ibu kota.
Anies juga menyebut aturan ganjil genap juga sebagai pendorong kepada masyarakat.
Agar lebih memilih menggunakan transportasi umum ketimbang membawa kendaraan pribadi.
Kebijakan ganjil genap dilanjutkan.
Dan ini konsekuensinya kita akan memasang rambu-rambu yang sifatnya permanen.
Ruas jalan yang di situ ada ketentuan ganjil genap.
Mengapa rambu-rambu dipasang?
Karena di lapangan sering kali petugas kita berhadapan dengan pengendara yang berdebat.
Nah, sekarang kita berikan kepastian rambu-rambu itu.
Lalu ini berlaku untuk kendaraan roda 4 ke atas.
Dan kebijakan seperti juga kebijakan apa pun akan selalu ada review.
Untuk yang ini kita akan kumpulkan data tiap 3 bulan.
Tapi bukan kebijakannya direview tiap 3 bulan.
Datanya dikumpulkan, kita lakukan review, tapi kebijakannya berlaku untuk terus.
Sampai ada perubahan lagi.
Nantinya akan dipasang rambu-rambu permanen di ruas jalan yang memakai sistem ini.
Langkah ini agar tidak terjadi lagi perdebatan di masyarakat.
Dengan alasan kurang paham dan belum menerima informasi.
Anies menambahkan, kebijakan ini akan dievaluasi setiap 3 bulan.
Dengan mengumpulkan berbagai data.
Baik dari Dinas Perhubungan maupun dari Korlantas Polri.